Lu nih. Nih lihat anak lu nih. Nih, anak lu. Gue suruh ngurusin anak beginian. Nih.
Orang tua macam apa yang tega menganiaya anak kandungnya?
Oh, ada. Kejadiannya di sebuah kamar kos kawasan Pondok Jagung Timur Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Sang ayah bahkan merekamnya. Ia menjambak, menampar, dan memukuli anak perempuannya yang masih berusia 5 tahun.
Si anak diam saja, tak melawan dan tak berdaya.
Seolah ia trauma sejadi-jadinya.
Masyarakat iba, sikap sang ayah membuat geram dan banjir kecaman.
Kejadian ini viral di media sosial. Polres Tangerang Selatan bergerak cepat.
Lucunya, pelaku kekerasan anak ini langsung kabur.
Sementara anaknya ditinggal sendirian.
Polisi pun membekuk sang ayah hanya dalam hitungan jam saja.
Namanya Wahyu.
Handoko, 35 tahun.
Menurut pengakuannya, Wahyu tega menganiaya akibat cemburu.
Mantan istrinya sudah punya pasangan lagi.
Sebagai pelampiasan, ia merekam penganiayaan terhadap anaknya sendiri.
Berhasil mengamankan seorang tersangka dengan inisial WH.
Di mana yang bersangkutan adalah ayah dari korban.
Sebagaimana yang viral di Facebook tersebut.
Saat ini si anak, alhamdulillah kondisinya sudah mau berkomunikasi dan sedang dalam proses asesmen untuk psikologisnya. Lihat mukanya nih anak lo nih.

Perlu diketahui masyarakat, penganiayaan anak masuk dalam ranah pidana.
Banyak yang menyangka tindakan kekerasan ada di ranah keluarga dan urusan domestik orang lain.
karena pelanggaran pidana menyalahi urusan domestik orang lain
Undang-undang.
Dan masyarakat harus bertindak cepat melakukan pelaporan.
Jadi tetangga pun boleh melaporkan ke penegak hukum demi keselamatan korban.
Lingkungan sekitar tidak perlu takut jika ada bukti data dan bukti fakta.
Laporkan kejadian ini ke Komisi Perlindungan Anak.

Yang perlu diketahui, pelaku kekerasan anak, Undang-Undang Perlindungan Anak Nomor 80 ayat 1 menyebutkan, Mas Gonzaga memimpin kedua Kota Tangerang Selatan, kemudian dari
Setiap orang yang melakukan kekejaman, kekerasan, atau ancaman kekerasan atau penganiayaan terhadap anak.
Dipidana dengan pidana penjara paling lama 3 tahun 6 bulan dan atau denda paling banyak 72 juta rupiah.
Kekerasan terhadap anak semakin marak. Karena itulah literasi yang baik dan peran masyarakatlah yang mampu.
Mengurangi atau bahkan menghentikan kejadian ini agar tidak terulang kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.